Tujuh pegawai yang diberhentikan KPK bertambah menjadi satu, yakni penyidik KPK Lakso Anindito.
Lakso mengikuti tes wawasan kebangsaan susulan pekan lalu.
Dan 29 September 2021, ia menerima surat pemberhentian dari KPK dan hanya punya waktu kurang dari 24 jam untuk resmi menyudahi masa kerjanya.
Dalam wawancara bersama CNN Indonesia, Lakso membeberkan kejanggalan selama pelaksanaan TWK sampai akhirnya diberhentikan secara sepihak.
Pengumuman hasil dari tes itu saya tidak mendapatkan sama sekali secara detail ya.
Apa yang menyebabkan saya gagal, apa pertimbangan dan indikator yang digunakan, dan lain-lain ya.
Saya tidak menerima surat pemberitahuan bahwa saya dinyatakan tidak memenuhi syarat untuk diangkat sebagai ASN.
Ini menimbulkan kecurigaan karena kalau kita bisa hitung,
Efektif pemberhentian berlaku.
Mulai hari ini artinya saya diberikan waktu kurang dari 24 jam bahkan untuk berhenti menjadi pegawai KPK.
Karena kalau kita bisa lihat bahwa undang-undang masih memberikan waktu sampai tanggal 17 Oktober.
Yang memungkinkan untuk masa peralihan terakhir bagi ASN KPK.